Jangan sampai ini terjadi. Jangan sampai. Sayang, ngapain sih diantar-antar sama dia?
Kamu cemburu sama Pak Amir? Enggak cemburu. Cuman aku gak suka aja ngeliat mukanya. Udah jangan lagi diantar sama dia ya.
Please jangan, jangan ya. Jangan, jangan. Udah deh, kamu tuh ya bisa menghina orang mulu. Eh, itu, tuh, tuh, eh, itu. Kamu masih marah sama aku?
Udah jangan marah lagi, aku gak mau berantem.
Kamu tuh udah berapa kali sih aku maafin terus? Hah?
Kamu tuh selalu gak pernah nepatin janji.
Kapan kamu mau belajar tepatin janji? Hah?
Janji itu adalah utang, utang itu harus dibayar.
Cuma kan waktu itu aku udah datang.
Kamunya gak ada-ada.
Bukan cuma itu doang, banyak banget janji-janji kamu.
Kasih senyum dikit dong.
Yaudah, aku ambil minum dulu ya.
Tuh guru tempe bikin gue bete banget deh.
Kayaknya dia suka sama pacar gue.
Mereka terus mancing emosi gue.
Tapi ini belum waktunya untuk gue lawan.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku

Kurang ajar si Mondi.
Gue bikin.
Celaka begini. Tapi lu
Apa kan yuk? Lu nggak lihat kaki gue sampai
Nyariin apa? Reva, gue balik duluan ya.
Udah lamaan juga gue di sini.
Biar kamu istirahat.
Udah, sono balik.
Gue juga balik ya, Re.
Kenapa lo mesti pulang duluan?
Kenapa gak bareng kita-kita aja nanti?
Kal, tumben banget sih lu.
Gak ngajak ngajak gue lagi.
Lo di sini kan temenin cewek-cewek.
Lagian kan lo jadi paling ganteng sendiri di sini.
Gue jadi banyak ceweknya dong.
Kamu mau punya banyak pacar gitu?
Punya banyak cewek.
Makasih ya, Kal.
Yaudah, pamit ya semua.
Salam ya buat princess-princess di sana.
Dicubit sama kamu.
Jadi kebelet kencing nih.
Ada cupi-cupi sih.
Aduh lagi jewer, jewer.
Seinget gue tadi ada istri muda bokap gue masuk ke toilet.
Tapi udah dari tadi kok, harusnya udah selesai.
Masih lama gak?
Bentar, bentar, bentar.
Coba gue ketok-ketok.
Udah ya, lo duduk manis di sini diem.
Tante, keluar dong.
Ini ada yang kebelet pipis.
Dia nggak pakai pampers.
Kok gak dibuka-bukain sih?
Udah dari tadi sih padahal.
Kok gak ada yang jawab ya?
Jangan-jangan dari tadi bini muda bokapnya Reva gak keluar-keluar karena ada Haikal.
Soalnya yang gue nyadar itu tuh, setiap kali ada Haikal pasti dia.
Udah.
Gue cari toilet di luar aja nanti kalau.
Masa gue suruh minta kunci serep.
Ya udah cepetan, cepetan ya.
Takut dia koit di dalam.
Kekurangan napas, Bang.
Aduh, gila ya dia malah ngerjain gue pakai petugas segala.
Harusnya tuh lo hormatin Boy.
Lo gak boleh deketin Reva kayak gitu.
Reva pacar Boy bukan?
Ya bukan sih.
Tapi kan Reva lagi deket sama Boy.
Udah gitu lo temenan sama Boy, satu tongkrongan.
Ya gak enak lah.
Lo gak usah ikut campur urusan gue.
Ini urusan gue sama Reva.
Jaga omongan lo, Lex.
Kalau lo bukan anak warrior.
Gue bisa.
Si Ian gila ya si Ian.
Ini nggak boleh.
Ian gak boleh tahu gue ada di sini. Aduh, gimana sih? Ini Pak, di dalam kamar mandi dia ada orangnya, Pak.
Kamu tuh lama banget sih. Baru tinggal sebentar udah kangen.
Bisa ketahuan deh semuanya.
Ampun, ampun, ampun, ampun, jangan sampai ini terjadi.
Emak tirinya Reva kabur dari jendela.
Reva, emak tiri lu sampai segitunya.
Kayaknya bener deh. Dia tuh emang mau ngindarin Haikal.
Ngapain juga dia kabur, orang Haikalnya udah gak ada.
Aduh, tahu ah, orangnya emang kayak gitu, kadang-kadang rada-rada.
Terserah untuk mikirin alasan kenapa gue bisa keluar dari kamar mandi itu dan.
Yang penting gue harus nyelamatin diri gue sendiri.
Dari teman-temannya Boy.
Gue gak mau gue ketahuan.
Tidur lu cukup kan?
Pokoknya lo inget, lo tuh harus fokus dan konsentrasi.
Dan lupain semua masa lalu.
Dan jangan lupa lo harus berdoa.
ini dengan kisah yang bisa dipertahankan untuk membuat masyarakat itu mempunyai kesenangan maju dalam menjelaskan mengebaki and melakukan tanggapan yang lebih tajam untuk melakukan anggaran dan manusia aceh ini dalam mengambil am coast
Gue menang.
iya sih bakalan seru
Sampai jumpa.